Seekor hiu paus dengan panjang 6 meter ditemukan mati terdampar di kawasan wisata pantai di Lumajang, Jawa Timur, Selasa pagi.
Pemindahan bangkai hewan ini akan dilakukan Badan Penanggulangan Bencana Daerah dan Balai Konservasi Sumber Daya Alam Jawa Timur.
Ikan hiu paus atau Rhincodon typus sepanjang 6 meter dan lebar 1 meter ini terdampar di Pantai Bambang, Desa Bades, Kecamatan Pasirian, Lumajang.
Mamalia laut pemakan plankton ini terdampar sejak Senin malam.
Saat terdampar, hewan tersebut masih hidup.
Namun, karena terlalu lama berada di daratan, akhirnya hiu paus ini mati.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Lumajang akan berkoordinasi dengan Balai Konservasi Sumber Daya Alam untuk penanganan bangkai ikan ini, termasuk menyelidiki penyebab kematiannya.
BPBD pagi tadi baru tim turun di sana untuk koordinasi dengan BKSAD.
Bagaimana kelanjutan daripada hiu yang.
Itu terdampar. Kalau nanti hiu terdampar di sana dan tidak ada kelanjutannya, pasti berbau.
Dan nanti itu akan mengganggu wisatawan dan mengganggu masyarakat yang ada di sana.
Ini untuk keempat kalinya hiu paus terdampar di pantai selatan Lumajang.
Juli lalu, hiu paus panjang 10 meter ditemukan mati terdampar juga di Pantai Bambang.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.